Baik, kita lihat Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Tengah berjalan dari ruangan VVIP untuk masuk ke ruang sidang paripurna.
Dan selanjutnya Presiden Joko Widodo.
Tampaknya tidak memberikan statement apa pun kepada media dan langsung masuk.
Ke ruang sidang paripurna dan kita akan melihat.
Bagaimana acara pelantikan anggota DPR RI 2019.
Selengkapnya berikut ini. Sementara DPD RI memasuki ruang rapat paripurna.